Proses pengangkatan jenazah Atikotul Mahya.
Ibu rumah tangga yang ditemukan tewas di dalam sumur rumahnya.
Di Kampung Citatah, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selasa siang berlangsung dramatis.
Selain diameter yang sempit,
Jasad tersebut juga tenggelam di kedalaman 17 meter.
Jenazah berhasil diangkat setelah proses evakuasi.
Selama lebih dari 2 jam.
Sejumlah warga histeris melihat tubuh korban dalam kondisi mengenaskan.
Bahkan suami korban tak kuat menyaksikannya.
Dan harus dipapah warga lain.
Sebelumnya warga mengaku curiga lantaran sempat mendengar teriakan.
Hingga mendapati air sumur berbau busuk.
Setelah mencari Atikotul selama 2 hari.
Polisi yang melakukan olah TKP.
Mengamankan sejumlah barang bukti.
Serta pakaian korban yang tersangkut mesin air.

Kita angkat, langsung kita masukkan.

Berapa lama?
Belum ada titik terang terkait penyebab meninggalnya perempuan itu.
Jenazah Atikotul saat ini berada di Rumah Sakit Kramat Jati Polri.
Untuk menjalani proses otopsi.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.